Dari Jakarta Cikampek lewat jalan tolnya atas yang atas.
Tahu-tahu kena lubang, langsung ban saya pecah.
Yudi, warga Cengkareng, Jakarta Barat ini kesal karena ban mobilnya pecah.
Akibat lubang di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Tidak hanya sekali, sebelumnya ia juga pernah mengalaminya di ruas tol yang sama.
Padahal kemarin arah dari Jakarta ke Solo udah kena dua ban depan.
Pecah juga semua, cuman bannya udah saya bawa pulang.
Yudi adalah salah satu dari sekian banyak pengendara mobil.
Yang menjadi korban jalan berlubang di ruas tol Jakarta Cikampek.
Februari lalu, insiden kendaraan yang mengalami pecah ban.
Akibat jalan berlubang di Tol Jakarta Cikampek.
Kilometer 39 arah Jakarta.
Sempat mengegerkan jagat dunia maya.
Dalam video yang diunggah, puluhan kendaraan mengalami nasib yang sama.
Pengendara mengeluhkan Jasa Marga yang dinilai lamban mengantisipasi kejadian.
Ini dia lubang yang sudah ditambal.
Kalau kita lihat ukurannya bisa sekitar 2 kali 1 meter.
Agak cukup besar dan kita masih penasaran.
Ingin melihat, kita telusuri apakah masih banyak lubang-lubang lain masih belum diperbaiki.
Jasa.
Warga mengaku telah mengganti rugi atas kerusakan yang dialami pengendara.
Dilansir dari cnnindonesia.com,
General Manager Representative Office 1 Jasa Marga,
Widiatmiko Nursejati juga menyampaikan permohonan maaf.
Saya sempat memutar dari arah Jakarta menuju Cikampek.
Dan menemukan masih banyak sekali lubang-lubang di jalan tol.
Ada di sekitar kilometer 26, kemudian 20.
Umumnya ada di lajur kiri.
Kalau kita lihat.
Memang rata-rata karena banyaknya kendaraan berat.
Namun ada yang sebagian yang sudah ditambal.
Tetapi sebagian besarnya memang belum.
Peraturan Menteri Pekerjaan Umum Nomor 392 Tahun 2005.
Tentang standar pelayanan minimal jalan tol menyebutkan,
Kondisi tidak berlubang harus dicapai 100%.
Operator itu bisa melakukan kenaikan tarif setiap 2 tahun sekali.
Tetapi di sisi lain konsumen juga berhak.
Untuk mendapatkan layanan sesuai dengan apa yang dibayarkan oleh konsumen.
Jadi ini yang juga harus diperhatikan oleh operator maupun pemerintah.
Untuk segera melakukan perbaikan.
Jadi jangan sampai menunggu kemudian ada korban.
Baru kemudian ada perbaikan.
Ini bahkan konsumen bisa menggugat.
Menggugat dalam hal ini operator maupun pemerintah, dalam hal ini adalah PUPR.
Prosedur klaim ganti rugi ke Jasa Marga adalah dengan menghubungi call center 1.
Untuk didatangi petugas di lokasi kejadian.
Petugas kemudian membuat berita acara.
Perlu diingat, pengguna jalan tol harus melengkapi sejumlah persyaratan administrasi.
Dan pengajuan klaim tidak lebih dari 3 kali 24 jam.
Roni Satria, Indra Raharja, Cikampek, Jawa Barat.